Kita ke informasi berikutnya, obor ASEAN Para Games 2018 tiba di Kota Pangkal Pinang, Provinsi Kepulauan Bangka Belitung pada Rabu pagi.
Kedatangan kirap obor yang dibawa dari Kota Medan disambut langsung oleh Gubernur Bangka Belitung dan juga sejumlah pejabat.
Obor Asian Para Games 2018 diserahkan langsung Ketua Inapgok Raja Sapta Oktohari kepada Gubernur Babel Erzaldi Rosman di atas jembatan emas Pangkal Pinang Rabu pagi.
Kota Pangkal Pinang merupakan kota ketujuh digelarnya pawai obor jelang Asian Para Games yang akan dilaksanakan pada 6 hingga 13 Oktober mendatang di ibu kota Jakarta.
Obor diarak keliling kota Pangkal Pinang, Provinsi Bangka Belitung sejauh 11,24 km, dimulai dari Jembatan Emas menuju Jalan Depati Hamzah.
Obor kemudian diserahkan ke atlet penyandang disabilitas juara 2 EPG Kuala Lumpur dan juara 3 Peparnas 2012 Riau yang kemudian dibawa hingga finish di alun-alun Taman Merdeka Pangkal Pinang.
Pawai obor di Provinsi Kepulauan Bangka Belitung.
Semoga Para Games ini menjadi sukses dan terus maju.
Harapannya untuk atlet kita, Untuk atlet-atlet Indonesia, semoga menang dan semoga memberikan yang terbaik.
Pelajar dan masyarakat sangat antusias saat melihat api obor dibawa mengelilingi kota Pangkal Pinang.
Ketua Inapgok Raja Sabta Oktohari mengatakan penyambutan masyarakat Pangkal Pinang sangat luar biasa.
Ya seperti yang kita lihat sekarang ini. Gitu.
Bahwa semua anak-anak sekolah dan pawai-pawai di belakang ada juga kebudayaan-kebudayaan yang mencerminkan semangat dari dan antusiasme dari masyarakat di Kota Pangkal Pinang maupun di Provinsi Bangka Belitung.
Usai kirap obor di Kota Pangkal Pinang, Bangka Belitung, api obor akan langsung dibawa ke kota selanjutnya DKI Jakarta pada tanggal 30 September mendatang.